Paman Amuk Marugul memergokiku.
Untung saja aku masih sempat mengenakan penutup wajahku.
Dasar kamu tidak mempunyai telinga.
Kau bisa membelah raga.
Tapi aku bisa membelah kepalaku menjadi dua.
Kau memang harus segera dihentikan, Blor.
Sudah tidak bisa aku maafkan lagi.
kucang wacang putih
Kembalilah ke asalmu, Blorong.
Aku sekarang mengaku kalah, Siliwangi. Tapi tunggu pembalasanku.
Aku tidak akan pernah melupakan dendamku, Siliwangi.
Aku pasti akan datang untuk membalaskan dendamku.
Sekarang aku memiliki seorang murid yang hebat yang akan membantuku untuk membalas dendamku.
Rai Kentring Manik.
Kenapa, Rai? Ada apa, Rai? Mengajakku ke sini?
Ada hal yang ingin aku bicarakan padamu, Raka Amuk Marugun.
Tapi Rai, kenapa Rai? Kenapa di tempat seperti ini, di belakang istana?
Aku tidak ingin membicarakan ini di istana.
Karena dinding istana memiliki telinga dan bisa membongkar rahasia kita kapan saja.
Silakan, Rai. Katakan kepada Raka, jangan sungkan-sungkan, Rai Kentring Manik.
Singkirkan Syekh Nurjati.
Kalau perlu, singkirkan untuk selama-lamanya.
Raka cukup memberikan racun ini.
Racun ini sangat mematikan.
Pendekar sehebat apa pun tidak akan bisa bertahan.
Tidak lebih dari setengah hari.
Yang Raka perlu pikirkan, bagaimana cara menyisipkan racun ini terhadap makanan dan minuman Syekh Nurjati.
Apa yang sedang dilakukan Paman Amuk Marugul dan Ibunda Ratu Ketering Manik?
Sepertinya mereka sedang membicarakan sebuah rahasia.
Aku harus menyelidikinya.
Sepertinya ada yang menguping pembicaraan kita.
Marugul memergokiku.
Untung saja aku masih sempat mengenakan penutup wajahku.
Gerakannya aneh sekali.
Tapi dia belum tahu siapa aku.
Prabu Amukmarugul.
Dia belum tahu kehebatan jurusku.
Bagaimana rasanya terkena jurus bajing kiringku?
Mengenal jurus itu.
Nimas Rara Santang.
Nimas Rara Santang.
Apa yang kamu lakukan di sini?
Maaf, Ibunda Ratu Ketering Manik.
Seharusnya aku yang bertanya.
Apa yang Ibunda lakukan di sini di malam hari?
Apa yang kamu lakukan?
Atau aku akan laporkan ini kepada Ayahanda Prabu.
Aku hanya ingin mencari bukti.
Dan membuktikan bahwa guruku tidak bersalah.
Guruku tidak menyerang Rai Surawisesa.
Dan aku mempunyai bukti.
Ibunda.
Paman Soma telah memeriksa luka Rai Surawisesa.
Dan jurus yang mengenai Rai bukanlah jurus guruku Syekh Nurjati.
Ini kepada Ayahanda Prabu.
Apa artinya semua ini?